Bos? Tapi lu berdua kagak becus kerja, tahu? Siapa bilang, Bos?
Selama ini kita kan selalu melaksanakan tugas dengan baik.
Ieu teh gaji digawe maneh saminggu. Udah. Udah.

Begini aja deh. Ini gua impakin, gua sadakohin. Terserah lu atur nih, kasih siapa yang berhak.
Lu atur yang bener, jangan dikentit.
Borok sikut lu ntar. Ye, kalau begitu gini aja deh. Gue nggak bisa lama-lama nih. Gue balik ya. Nah, masalah kebun situ kan gue udah kagak urusin. Lu urusin sendiri aja. Lu jagain.
Lu liatin dah tuh kebo-kebo yang bandel. Ye, gua tinggal dulu lah. Assalamualaikum. Bang, Juragan Asep kaget begitu ngeliat abang minta izin buat berhenti kerja. Wah, dia kaget bener.
Yang lucunya mukanya berubah kayak cumi direndam.
Waktu gue tolak gaji dari dia.
Duit gaji ditolak.
Kenapa suruh pecicilan begitu?
Udah kayak belatung ubi.
Eh, ngapain gaji gue terima?
Duit dari dia dikit dibanding duit kita di dalam.
Hah? Coba kalau lu hitung.
Nah, sekarang begini aja deh.
Lu bebedak, ngerendam biar lama.
Ih, gedung yang adem.
Lu kepengen apa coba?
Mumpung lagi banyak duit.
Hah? Mau pintu itu tuh.
Yang bisa dingin pintu apa tuh?
Jangan yang dua pintu, tanggung. 10.
Pintu biar di atas lu bisa tidur tiduran.
Terus TV yang di dalam.
Kalau perlu kita pecahin.
Kita remuk, kita tuker sama berondong.
Nah, ya, itu kan hitam putih peri ke mata.
Kita cari yang bekelir.
Iya bener ya bang.
Terus beli apa lagi, Bang?
Lu maunya apa?
Jadi lu kalau tidur pakai stocking, nyamuk kagak bisa ngegigit.

Lu sama motor deh buat.
Gue.
Iya, biar gua bisa ngetrek. Ya udah deh, Lilis mau ganti baju dulu ke dalam nih. Abang tunggu sini.
Tenang aja.
iya tenang aja
Siap, Bos.
Manggil kita berdua ada apa, Bos?
Lu juga Bandung.
Jadi gua mau ngasih tahu nih.
Sama lu berdua.
Kalau mulai ini hari.
Atau bos mau kawin lagi ya?
Jeplak aja lu pada.
Gua manggil lo ngasih tahu kalau mulai hari ini juga.
Lu gua nggak perluin lagi.
Bos, aduh bos, tega banget bos sama kita bos. Bos, kita

Kerja, tahu?
Selama ini kita kan selalu melaksanakan tugas dengan baik kok.
Lu berdua gua suruh jagain duit gua.
Juta. Kagak sedikit 90 juta.
Dirampok orang. Mana tanggung jawab?
Enggak kok.
Itu kan nggak disengaja, Bos.
Iya bos, nggak sengaja.
Eh, lu mau bilang.
Bang Ida nggak sengaja dipinjam orang, dibohongin orang.
Gua nggak tahu, pokoknya gua nggak mau pakai lu lagi.
Pergi, pergi.
Bos, kita kan baru ngelakuin kesalahan sekali aja, Bos.
Kita langsung dipecat sih, Bos.
Bos.
kita mau berdua
Kita kan udah dipecat nih.
Udah gak kerja lagi sama Bos Galuh.
Malah tenang-tenang aja sih.
Eh botak, kita udah dipecat mau ngapain lagi?
Oh, percuma lo, kagak bakalan denger sama si bos.
Masalahnya sekarang kita nganggur.
Terus makan apa?
Makan angin. Mules perut gue.
Eh, sini, sini.
Gaji yang kita terima setiap bulan berapa?
Nah, setahun jumlahnya jadi berapa?
Nah, kita nyimpen duit 50 juta.
Kalau dibagi dua jadi berapa lagi? Lo pikir
Jangan centong aja lu gedein.
Nah, beres kan? Jadi kita nggak usah pusing-pusing.
Mikirin dipecat ame bos kalu.
Kita masih bisa makan. Betul.
Tenang.
Pitak, tunggu, Pitak, tunggu.
Ada apa lagi, Botak?
Terus kalau udah setahun.
Kita makan apa?
Eh, dengar ya ubur-ubur sawah.
Selama uang rampokan kita masih ada.
Kita masih bisa bertahan hidup. Ngerti kagak lo?
Sampai Bos Galuh lunak hatinya.
Mau menerima kita lagi kerja.
Masih bloon juga loh.
Masalahnya bukan apa-apa, Pitak. Lo kan tahu sendiri gue doyan makan. Kalau sampai gue nggak makan, gue bisa mati. Ya, siap lo.
lo kan tau sendiri gue doyan makan
ah diam lo
Barangan aja.
Yang minjem motor orang kali ta.
Ayo pelan-pelan.
Pelan-pelan.
Masa barang mau tibanin.
Botak aja sih lu.
Gua demen sama bini gue.
Lari ke sono bunyi kincring.
Ke sini bunyi kincring.
Kayak piaraan sebelah.
Tapi mau lagi.
Pokoknya ini hari abang beliin gelang.
Bener, Bang.
Dicopotin atu-atu gigi lo.
Oh, abang. Pok, kita dua, Pok ya.
Jangan pakai lama, Pok.
Gerobaknya gue beli juga nih.
Ini buat lo baru.
Eh, Tak.

Pengangguran bisa beli motor baru.
Nomplok kali dia ya.
Gue mesti cari tahu, Tak.
Gue biasa ngikutin jejaknya.
Punya duit banyak, kagak pakai kerja.
Lo tanya aja langsung sama si Ujang.
Ngapain tanya langsung sama si Ujang?
Tanya aja sama bininya.
Emang kenapa?
Bininya rada-rada Pluto.
Apa tuh Pluto?
Jadi kita dengan gampang.
Keterangan dari dia.
Iya, sebentar, Bang.
Lihat TV-nya juga buset dah.
Wah, datar nih kacanya.
Belum sama sekali. Wah, kalau gitu.
Gue bisa ketemu si Nasar yang jokinya.
Orang dikit udah keket.
Sekalian menonton berita.
Kok si Asin.
Kecolok mata gue.
Di sini kincring, ke sana kincring.
Bagus sih, Bang.
Jangan ditaruh di emas sambil digosok-gosok.
Enak ya jadi orang kaya.
Bisa beli apa aja.
Mau beli gelang bisa.
Mau beli cincin ya bang ya.
Tenang aja pokoknya.
Abang pergi lagi ke kuburan keramat.
Minta lagi yang banyak.
walaupun berjaya betul betul
Biar Lilis juga dikasih duit sama Mbah Keramatnya, Bang.
Udah diem aja lu di rumah.
Jadi anak manis ya.
Lu jadi sekretaris gua, tinggal terima duit aja.
Lu bekap dah duit, lu mau jajan.
Apa bisa, mau jajan ini bisa, kan enak.
Berdebu sama tanah kubur.